Erick Thohir resmi menyerahkan berkas pencalonan sebagai Ketua Umum PSSI Minggu pagi di kantor PSSI GBK Arena, Jakarta.
Erick hadir bersama dengan 60 votersnya yang terdiri dari pemilik klub, perwakilan provinsi, serta beberapa asosiasi lainnya.
Di antaranya ada Direktur Utama Persis Solo Kaesang Pangarep, serta Chairman Rans Nusantara FC Raffi Ahmad.
Erick Thohir menyebut perlu nyali besar untuk membenahi sepak bola Indonesia. Sudah banyak teori dalam perbaikan sepak bola Indonesia. Betul nggak? Banyak teori. Banyak teori, banyak konsep. Sebenarnya yang harus kita lakukan adalah kita bernyali. Bernyali untuk sepak bola yang bersih dan juga sepak bola yang berprestasi. Itu.
Kita dukung Pak Erick karena kita yakin Pak Erick ini punya nyali untuk membenahi sepak bola Indonesia. Itu aja.
Erick Thohir menjadi orang kedua yang masuk ke dalam bakal calon ketua umum PSSI.
Sebelumnya, LaNyalla Mattalitti sudah mendaftarkan diri pada Jumat lalu.
PSSI rencananya akan melakukan pemilihan ketua umum di Kongres Luar Biasa yang akan digelar pada tanggal 16 Februari mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.